Kementerian Perindustrian menyebut sulitnya menemukan minyak goreng curah sesuai harga eceran tertinggi masih disebabkan oleh sentimen pasar.
Masyarakat dinilai belum percaya bisa menemukan minyak dengan harga sesuai HET, yakni Rp14.000 per liter, sehingga turut dimanfaatkan oleh pengecer atau retailer untuk mendapatkan keuntungan.
Dalam rapat dengar pendapat bersama Komisi 7 DPR RI, Dirjen Agro Kementerian Perindustrian Putu Juli Ardika menjawab pertanyaan Wakil Ketua Komisi 7 DPR Maman Abdurrahman soal penyebab sulitnya menemukan minyak curah berharga murah di pasar. Asosiasi Produsen Oleochemical Indonesia. Terima kasih pimpinan. Yang saya hormati pimpinan Komisi 7 DPR RI dan
Menurut Putu, ada dua alasan. Bapak Ibu anggota Komisi 3 DPR RI, dan juga Pertama, pengecer yang memanfaatkan ketidakpercayaan masyarakat untuk menemukan minyak curah murah sehingga menjual harga dengan harga tinggi. Nah, yang 28 jutanya masuk.
Dan kedua, penegakan hukum yang belum tegas saat ini dan ke depannya. Asosiasi Produsen Oleochemical Indonesia. Itu berupa ketentuannya salah satunya adalah memasang spanduk bahwa inilah minyak bersubsidi atau minyak dengan harga.
Masih susah ya, masih susah terjadi. Pertama sekali adalah masyarakat masih belum confident. Jadi masyarakat masih belum confident bahwa minyak itu ada.
Sehingga inilah yang dijadikan kesempatan oleh pengecer, retailer, ya untuk kalau memang mau beli, dibeli 17.000, kenapa saya jual 14.000?